Guna menindaklanjuti Peraturan Menteri Keuangan Nomor 118 Tahun 2020.
Soal pedoman pengelolaan barang milik negara atau BMN.
Menggunakan aplikasi Sistem Informasi Manajemen Aset Negara atau SIMAN.
Kepala Biro Perlengkapan Badan Urusan Administrasi Mahkamah Agung Rosviana.
Menggelar sosialisasi penertiban barang milik negara BMN.
Baik secara langsung maupun daring.
Sosialisasi digelar di Gedung Pusdiklat Mahkamah Agung, Megabendung, Bogor, Jawa Barat.
Ini dilakukan dalam rangka implementasi SIMAN versi 2.
Di tingkat eselon 1 Mahkamah Agung.
Untuk mendukung tata kelola barang milik negara BMN yang terintegrasi.
Tertib, efektif, efisien, transparan, dan akuntabel.
Mahkamah Agung di Biro Perlengkapan adalah.
Sedang melaksanakan persiapan migrasi data barang milik negara.
Pada aplikasi Siman milik Kementerian Keuangan.
Sekaligus dalam rangka penertiban data barang milik negara.
Pada seluruh kesatuan kerja di Mahkamah Agung.
Kegiatan ini adalah sangat penting dilaksanakan.
Untuk mendukung tata kelola barang milik negara.
Yang terintegrasi, tertib, efektif, serta efisien dan transparan.
Maka itu diperlukan data BMN yang valid.
Sebagai acuan dalam penyusunan rencana kebutuhan barang milik negara.
Guna mendukung layanan peradilan bagi para pencari keadilan.